Tak biasanya, Menteri Pertahanan Prabowo Subianto menjadi supir Presiden Joko Widodo.
Momen ini terjadi di sela-sela acara rapat pimpinan Kementerian Pertahanan.
Kendaraan yang digunakan merupakan kendaraan taktis terbaru produksi PT Pindad.
Yang kemudian diberi nama Maung oleh Presiden Jokowi.
Pertimbangannya apa, Pak? Tanya Pak.
ไม่ได้
Rantis Maung kali ini adalah versi 3 yang merupakan pengembangan Maung versi sebelumnya.
Versi ini diklaim lebih tangguh, lebih multiguna, namun tetap nyaman.
Kita desain untuk yang versi 3 ini adalah lebih compact.
Wheelbase-nya 10 inches lebih compact.
Kemudian karakteristik untuk off-road dan juga untuk on the road itu kita hybridkan.
Jadi tidak terlalu kasar di jalan raya.
Tapi di daerah.
Pegunungan tetap tangguh.
PT Pindad merancang Maung dalam tiga seri.
Yaitu seri komando, seri tangguh, serta seri jelajah.
Perbedaannya hanya terletak pada bentuk kabin.
Seri komando misalnya diperuntukkan bagi komandan satuan.
Sementara seri Tango memiliki kabin terbuka lantaran difungsikan sebagai kendaraan untuk pertempuran.
Untuk spesifikasi teknis, Maung memiliki bobot 2.200 hingga 3.000 kg.
Sementara kecepatan maksimal dibatasi hingga 100 km per jam.
Meski terlihat gagah, Maung dilengkapi sejumlah fitur selayaknya kendaraan pada umumnya.
Meski dirancang sebagai kendaraan taktis,
Tapi dari sisi kenyamanan.
Maung versi 3 ini tidak kalah dengan kendaraan SUV sipil pada umumnya.
Jadi di sini ada juga AC, perangkat hiburan.
Dan versi yang saya naiki saat ini adalah versi yang matic.
Jadi pengendara tidak merasa terlalu lelah.
Walaupun begitu, versi ini tetap menggunakan
4x4, jadi tetap tangguh untuk berjalan di jalanan off-road.
Kementerian Pertahanan juga telah menandatangani kontrak pembelian Maung sebanyak 2.738 unit untuk 2 tahun ke depan.
Nantinya, Maung akan digunakan sebagai kendaraan dinas komandan-komandan satuan di TNI di tiga matra.
Serta untuk pertempuran.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.